Trendy Pramuwardani, pemuda yang kini sudah berusia 24 tahun.
Hanya bisa menghabiskan waktu di atas ranjang selama 21 tahun.
Trendy Pramuwardani lahir sehat dan normal.
Namun saat usia 1,5 tahun,
Trendy terjatuh dengan kepala membentur lantai hingga mengakibatkan kejang-kejang.
Keluarga saat itu langsung membawa Trendy ke rumah sakit.
Sayang karena hidup serba pas-pasan.
Akhirnya keluarga terpaksa membawa pulang Trendy dan merawat di rumah.
Kondisi perekonomian keluarga semakin memburuk setelah 9 tahun lalu sang ayah meninggal dunia.
Akibatnya kini keluarganya hanya mengoleskan minyak kayu putih ke tubuh Trendy.
jika remaja berusia 24 tahun ini mengeluh sakit.
Kondisinya ya kejang-kejang, kaku-kaku gitu. Jadi.
Usia 3 tahun akhirnya nggak bisa berbuat banyak.
Pokoknya semua usaha orang lain gitu.
Meski nyaris tak bisa kembali normal karena keterlambatan penanganan.
Tim penggerak PKK Ponorogo tetap berusaha mencoba membawa Trendi ke rumah sakit pada Senin siang.
Cara ini diharapkan bisa sedikit meringankan beban keluarga.
Mudah-mudahan tidak terlambat penanganan kita.
Mudah-mudahan bisa kembali ceria si Randy-nya karena usianya sudah
Susilowati berharap kepada warga jika menemukan anak dengan gejala serupa untuk segera melapor ke pemerintah daerah.
Pemerintah akan memberi layanan penanganan medis secara cuma-cuma.
Catur Priambodo, Ponorogo, Jawa Timur.